Ya, kita ke informasi lain, Kementerian Lingkungan Hidup melalui Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Provinsi Jawa Barat.
Memberi teguran secara lisan dan tertulis kepada pengelola Kebun Binatang Bandung.
Sanksi tersebut diberikan kepada Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Meminta Kementerian LHK mencabut izin pengelolaan kebun binatang seluas 13,9 hektar yang berdiri pada 1933 tersebut.
Kondisi kebun binatang saat ini sangat jauh dari konsep Five Freedom yang merupakan pelaksanaan dari konsep kesejahteraan satwa.
Buruknya tata kelola kebun binatang menjadi sorotan.
Masyarakat meminta pemerintah Kota Bandung untuk mengambil sikap dalam mengelola kebun binatang yang berada di bawah Yayasan Marga Satwa Taman Sari.
Jumat pagi, BBKSDA bersama tim dokter hewan Provinsi Jawa Barat melakukan pemeriksaan terhadap semua satwa.
Hal ini akan dilakukannya selama 5 hari mendatang, sebab kebun binatang ini tidak mempunyai dokter hewan.
Mereka berupaya juga, namun ternyata belum intensif dan memang terlihat kami melakukan investigasi seharian tim, sementara dokter hewan melakukan otopsi.
Tim saya keliling dan memang hasilnya kurang baik. Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menyayangkan kematian gajah betina 34 tahun itu. Emil menduga adanya keteledoran dan kurangnya pengawasan dari pengelola. Saya harus
Tidak begitu ya, karena ternyata tidak ada dokter hewan. Itu contoh juga tidak ada fasilitas standar yang mereka harus punyai dalam mengelola kebun binatang.
Saya akan laporkan ini juga ke Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan.
Karena izin kebun binatang itu ada di Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan.
Mudah-mudahan ada solusi secepatnya. Apa betul mau?
Sejak pukul 12 siang kemarin, kebun binatang yang memiliki sekitar 1.063 satwa itu dibuka kembali untuk umum setelah pada Kamis pagi ditutup.
Kebun binatang seharusnya bisa menjadi tempat rekreasi dan edukasi masyarakat yang ingin mengenal keberagaman fauna di dunia.
Dan berharapnya sih kebun binatang nggak cuma kebun binatang Bandung, tapi juga Ragunan, Taman Safari, dan kebun binatang semuanya itu bisa jadi sarana edukasi.
Supaya masyarakat bisa mengenal satwa dan akhirnya mereka punya concern untuk melindungi satwa tersebut.
Tapi kalau tata kelolanya juga buruk, ya bagaimana masyarakat bisa melindungi satwa dan mengenal satwa dengan baik.
BBKSDA Jawa Barat meminta pengelola kebun binatang segera melakukan perbaikan selama sebulan mendatang.
Perbaikan itu meliputi prinsip pengelolaan.
Prinsip kesejahteraan, etika antar personil, dan hubungan antar lembaga.
Zai Ul Haq, Bandung.